Kita ke informasi selanjutnya. Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate mengultimatum berbagai penyelenggara sistem elektronik atau PSE yang belum mendaftar di Indonesia seperti Google, Twitter, hingga Facebook.
Apabila tidak dilakukan hingga tenggat waktu yang ditentukan Kominfo, ini Kominfo dapat memblokir layanan PSE tersebut.
Peraturan Menteri Komunikasi dan Informatika tahun 2020 tentang PSE lingkup privat mewajibkan PSE lokal maupun asing untuk mendaftarkan entitasnya hingga tanggal 20 Juli 2020.
Aturan dibuat demi menciptakan ruang digital yang sehat di Indonesia serta mewujudkan sistem terkoordinasi untuk seluruh PSE yang beroperasi di Indonesia.
Hingga saat ini sudah ada 4.634 PSE.
Yang mendaftarkan diri, 75 di antaranya adalah PSE asing.
Joni mengingatkan Kominfo dapat memblokir layanan apabila PSE tidak mendaftar.
Sekali lagi saya minta kepada perusahaan-perusahaan teknologi, baik teknologi nasional maupun teknologi global seperti Google, Twitter, Facebook misalnya.
Segera mengambil inisiatif ya untuk melakukan pendaftaran.
Jangan menunggu sampai dengan batas waktu itu berakhir.
Karena begitu batas waktu itu berakhir, maka tentu kategorinya berubah ya menjadi perusahaan yang tidak terdaftar di Indonesia.
Dan itu akan berimplikasi yang sangat tidak sehat bagi dunia usaha di bidang digital Indonesia.
Sementara itu terkait dengan tenggat pendaftaran penyelenggaraan sistem elektronik atau PSE pada 22 Juli,
Direktur Jenderal Aplikasi Informatika Kementerian Kominfo, Samuel Abrijani.
Meyakini PSE alternatif akan muncul dengan sendirinya apabila Kominfo melakukan pemblokiran kepada PSE yang tidak mendaftar di Indonesia.
Hingga saat ini tercatat beberapa PSE asing seperti Google, Twitter hingga Facebook belum mendaftar di Indonesia.
Mereka tidak mematuhi gimana?
Ruginya lebih besar lagi, kedaulatan.
Nggak dianggap negara ini.
Ngapain saya?
Tapi orang dia aja nggak nganggap kok aturannya ada kita.
Berarti kan dia menganggap ya ini negara ini nggak ada.
Itu menyakitkan buat saya dan mungkin untuk seluruh masyarakat Indonesia.
Toh ini juga disyaratkan juga pada rokannya juga disyaratkan hal yang sama.
Kecuali kita membedakan.
Kan kita nggak membedakan.